Ayo kita pergi dari sini. Sepertinya kucing di luar sudah berkurang. Kenapa kamu keluar? Maaf, Mi.

Takut. Kau istirahat saja. Aku akan berjaga-jaga di luar. Yuda, ayo kita pergi dari sini.
Sepertinya kucing di luar sudah berkurang.
Kenapa kamu keluar?
Aku nggak betah di dalam.
Aku mau keluar.
Aku ingin nemenin Nini, boleh?
Nih, boleh aku pulang?
Aku mau tahu gimana keadaan orang tuaku nih.
Jangan dulu, Sandra.
Ke mana pun kau pergi.
Siluman-siluman itu pasti akan mengincarmu.
Kau akan membahayakan penduduk-penduduk di sekitarmu.
Lebih baik kau tetap di sini.
Aku masuk dulu ya.
Rupanya dukun tua itu menyembunyikan Sandra di rumahnya.
Akhirnya kalian datang juga.
Awas kalau kau mendekat.
Aku akan membunuh gadis ini.
Dasar siluman bodoh.
Kalian tidak bisa membedakan.
Mana benda, mana manusia.
Jangan beri ampun dia.
Ibu akan mengurus Sandra.
Sandra, kau masuk ke dalam.
Indonesia.
jangan berdiri juma
jangan berdiri juma
kamu.
jangan berdiri juma
jangan berdiri juma
Bunuh.
Bunuh aku. Tapi jangan.
Kau bunuh anakku. Dunia.
Manusia dan siluman.
Takkan mungkin.
Satu. Berbaik hatilah.
Manusia lagi. Baik, aku tidak akan membunuhnya. Asalkan dia mau melakukan itu.